Sebelum mendirikan Padepokan Dimas Kanjeng di Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Taat Pribadi pernah menjadi pengurus lokal sebuah yayasan yang terbelit kasus penipuan.
Yayasan itu adalah Yayasan Amalilah yang pemimpinnya ditangkap oleh Polda Jabar.
Sebelum Padepokan Dimas Kanjeng berdiri kokoh di Dusun Sumber Cengkelek.
Desa Wangkal, Kecamatan Gading, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Ternyata Taat Pribadi pernah menjadi pengurus Yayasan Amalilah.
Menurut Kepala Desa Wangkal, Taat Pribadi menjadi pengurus Amalillah.
Cabang Kota dan Kabupaten Probolinggo pada tahun 2006.
Namun yayasan itu dilaporkan ke pihak berwajib pada tahun 2008.
Setelah banyak anggotanya yang melapor karena merasa ditipu.
Akhirnya pimpinannya serta pengurus ditangkap kepolisian daerah Jawa Barat.
Begitu pula pengurus di sejumlah kota lain yang juga berurusan dengan polisi.
Sejak saat itu, Taat Pribadi meninggalkan desanya.
Dan disebut mencari ilmu ke sejumlah guru.
Pada tahun 2007, Taat Pribadi pulang ke desa asalnya ini.
Bersama tiga pengikutnya, di antaranya Abdul Ghani, Ainul Yakin, dan Ismail Hidayah.
Ia mulai merintis dan mendirikan Yayasan Padepokan Dimas Kanjeng.
Akhirnya yayasan yang dibuat semakin terkenal di penjuru pelosok Nusantara.
Karena kepercayaan Taat Pribadi bisa menggandakan uang.
Kalau KUT itu Pak memang saya pernah dengar.
Dulu itu memang ada program dari pemerintah itu KUT.
Terus untuk masalah.
Kepengurusan, Pak, ya.
Karena waktu itu saya masih belum tahu.
Yang saya dengar pengurus KUT itu di sini itu banyak pengurusnya Pak waktu itu.
Saat ini sendiri masih ada ratusan pengikut Taat Pribadi yang bertahan.
Mereka masih tinggal di tenda-tenda padepokan.